Naryanti, 38 tahun, warga Dukuh Sangiran RT 10 RW 05 Krikilan Kalijambe Sragen.
Adalah salah satu warga yang setiap harinya mencari hewan bukur yang melimpah.
Di sungai aliran Sungai Cemoro, anak Bengawan Solo.
Bersama warga lainnya, Yanti sejak pagi mulai berjalan menuju aliran sungai.
Hingga ke terowongan irigasi.
Berbekal ember, karung, ayakan dari bambu, serta kain gendong, mereka turun ke sungai.
Bukur adalah salah satu hewan air tawar masuk kategori jenis kerang.
Dengan ukuran yang kecil dan hidup di dasar sungai.
Bukur dapat dipanen atau diambil setiap musim kemarau hingga menjelang musim penghujan.
Bahkan, bukur selalu jadi buruan warga Sangiran.
Maupun masyarakat yang tinggal di pinggiran Sungai Cemoro.
Sejak tahun 1980-an.
Mereka tanpa ada rasa takut memasuki terowongan saluran irigasi dan berendam di air.
Untuk mengumpulkan dan memilah kerang bukur dengan pasir.
Usai bukur berhasil didapatkan, emak-emak ini keluar dari terowongan.
Dan membawa bukur tersebut ke tepi sungai untuk dibersihkan kembali.
Serta disortir antara yang ukuran besar dan kecil.
Menurut Naryanti, musim pencarian bukur biasanya dimulai saat air saluran irigasi surut.
Emak-emak ini mencari bukur sebagai sampingan untuk menambah penghasilan.
Mereka bisa mengantongi uang sebesar 100.000 sampai Rp150.000 per hari.
Tergantung bukur yang berhasil ditangkap.
Tidak.
Kerang bukur biasanya dimasak berbagai jenis masakan seperti dimasak rica-rica dan bumbu asam.

Ya kebiasaan, tapi kalau lagi musim kemarau, kalau musim hujan nggak ada.
Kan airnya kotor, jadi kan airnya juga dalam juga nggak bisa nyari.
Ya untuk penghasilan daerah sini, pada mencari itu buat dijual gitu.
Kalau enggak ya dimakan sendiri, tapi kebanyakan dijual buat tambah penghasilan.
Makanan olahan bukur juga sering dihidangkan di beberapa event besar.
Seperti pasar budaya dan pameran UMKM.
Bahkan sempat dihidangkan saat Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Berkunjung di desa wisata Punden Tingkir beberapa waktu lalu.
Mantap ya, mantap.
Di sejumlah warung desa setempat, dalam sehari permintaan bukur hingga 20 bungkus.
Iya, tiap hari.
Itu di story warga itu.
Biasanya dijual berapa, Ibu?
Satu bungkus itu.
Banyak nggak yang beli gitu?
Itu rasanya seperti apa tuh, Bu?
Seperti udang ya.
Desa wisata Krikilan menjadi desa wisata yang dulunya ramai dikunjungi wisatawan.
Salah satu daya tariknya adalah mencari bukur di sungai.
Namun saat ini menjadi kebiasaan warga setempat untuk beramai-ramai.
Mencari hewan air tawar ini sebagai tambahan pendapatan.
Kartika Bagus, Sragen, Jawa Tengah.